Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya baru saja menerima laporan dari seluruh menteri yang terkait, dari Dirut PT Inalum.
Dan dari CEO dan Dirut PT Freeport McMoRan.
Disampaikan bahwa saham PT Freeport sudah 51,2%.
Sudah beralih ke PT Inalum dan sudah lunas dibayar.
Hari ini juga merupakan momen yang bersejarah setelah PT Freeport beroperasi di Indonesia sejak
Dan kepemilikan mayoritas ini akan kita gunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
Tadi juga disampaikan bahwa nantinya.
Inka.
Semuanya akan tentu saja akan lebih besar dan lebih baik.
Saya kira inilah yang memang kita tunggu.
Dan terakhir juga tadi saya mendapatkan laporan untuk hal-hal yang berkaitan dengan lingkungan.
Yang berkaitan dengan smelter.
Telah terselesaikan dan sudah disepakati.
Artinya semuanya sudah komplit dan tinggal bekerja saja.
Dan juga yang terakhir, masyarakat di Papua juga akan mendapatkan 10% dari saham yang ada.
Dan tentu saja di Papua juga akan mendapatkan pajak daerahnya.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan sore hari ini.
Terima kasih, saya tutup.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya nanti silahkan.